Dalam rangka menangkap peluang besar perkembangan ekonomi digital Indonesia yang berkembang pesat dan berpotensi besar.
PT Telkomsel Ekosistem Digital memperkenalkan Indico, anak perusahaan Telkomsel.
Yang menjadi induk usaha bagi portofolio bisnis digital Telkomsel.
Guna memaksimalkan potensi besar perekonomian digital Indonesia,
PT Telkomsel Ekosistem Digital meluncurkan Indico pada 10 Maret 2022 di Telkom Landmark Tower.
Menteri BUMN Erick Thohir mengapresiasi langkah Telkomsel yang meluncurkan Indico.
Dalam rangka membantu hilirisasi ekonomi digital Indonesia.
Erick mengatakan ekonomi digital Indonesia berpotensi tumbuh dengan nilai yang dapat mencapai 1.796 triliun rupiah pada 2000.
Saya mengucapkan selamat kepada Telkomsel ya, dengan peluncuran Indico ini.
Di mana akan mendorong yang namanya tadi kreator lokal, konten lokal.
Supaya ini menjadi sebuah kekuatan besar, menjadi roadmap Indonesia.
Roadmap untuk generasi muda Indonesia yang hari ini sedang merubah.
Pola pikir dan kemauannya yang harus kita payungi dan kita dorong.
Senada dengan Menteri BUMN, Direktur Utama Telkomsel Henry Mulyasya menyatakan.
Peluncuran Indico merupakan langkah nyata Telkomsel dalam menjemput peluang pembangunan ekonomi digital Indonesia.
Besar harapan kami, identitas brand perusahaan tersebut akan semakin menegaskan komitmen nyata.
PT Telkomsel Ekosistem Digital sebagai penggerak utama dalam membuka peluang pertumbuhan ekonomi digital nasional yang inklusif.
Dan tentunya akan mengantarkan Indonesia menjadi negara ekonomi digital terbesar keempat pada tahun 2030.
Sebagai induk perusahaan bagi bisnis vertikal di sektor digital Telkomsel,
Indico berkomitmen untuk mengakselerasi terbukanya lebih banyak peluang serta kemudahan inovasi.
Dalam pemanfaatan teknologi digital terkini yang akan memperkuat ekosistem dan industri digital Indonesia.
Pada tahap pengembangan gelombang pertama, Indico akan fokus dalam mengembangkan tiga sektor industri digital.
Yakni kesehatan, pendidikan, dan gaming yang dinilai memiliki potensi besar untuk mendorong perekonomian digital nasional.
dalam enam bulan ini harapan kami indico itu akan bisa menyediakan platform buat engage kepada semua industri digital indonesia
Itu akan bisa menyediakan platform buat engage kepada semua inovator.
Baik yang ada di Telkomsel maupun yang ada di luar, untuk menciptakan opportunity-opportunity baru.
Untuk menjawab tantangan yang dihadapi oleh para inovator dalam melayani customersnya, kira-kira seperti itu.
Diharapkan Indico dapat menjemput peluang dan mendorong hilirisasi perekonomian digital nasional.
Sehingga membuat Indonesia tidak hanya menjadi pasar ekonomi digital, tetapi juga pemain utama di sektor tersebut.